PT Pertamina membekukan izin operasi stasiun pengisian bahan bakar umum swasta.
Di Jalan Rempoa, Ciputat, Tangerang Selatan.
Pertamina juga berhenti memasok BBM ke SPBU ini karena terbukti telah mencurangi konsumen.
Keputusan Pertamina membekukan izin dan menghentikan pasokan BBM ke SPBU milik swasta.
Bernomor 3412305 di Rempoa ini setelah polisi menemukan praktik curang SPBU.
Pengelola SPBU mengurangi takaran BBM dengan alat kontrol otomatis.
Pertamina sudah menerjunkan tim teknologi informasi untuk memeriksa kebenaran praktik curang tersebut.
Pelaku yang kini mendekam di penjara telah membongkar sistem untuk bisa mengubah takaran BBM secara otomatis.
Aksi curang diketahui setelah seorang konsumen melaporkan kejahatan tersebut ke polisi.
Ini kami lakukan semata-mata untuk bisa memberikan tadi jaminan pelayanan maupun jaminan kualitas.
Dan takaran yang pas kepada seluruh pelanggan Pertamina di SPBU SPBU Pertamina.
Namun demikian disayangkan apabila ada oknum-oknum yang bertindak untuk kepentingan sendiri atau pribadi.
Tentunya ini bukan menjadi kemudian hal yang didukung oleh Pertamina.
Dan kami meminta dengan kepolisian agar oknum-oknum ini dapat diproses secara hukum.
Agar juga bisa menjadi suatu efek jera yang juga sama-sama menjadi perhatian bersama.
Bahwa apa yang menjadi kepuasan pelanggan itu sangat penting bagi Pertamina.